Liga 1 Indonesia 2020 yang direncanakan akan bergulir mulai 1 Oktober 2020 hingga 28 Februari 2021.
Membuat sejumlah klub tengah mempersiapkan diri menghadapi liga.
Seperti PSIS Semarang yang menggelar tes bebas COVID-19 pada para pemain, pelatih, hingga jajaran manajemen tim.
Hasilnya, seluruh pemain maupun manajemen tim dinyatakan negatif atau bebas dari COVID-19.
Sehingga PSIS menyatakan dirinya siap berlaga di Liga 1.
PSSI pun atau PT Liga itu akan melakukan juga atau mendata juga itu selama 12 kali.
Jadi sebulan dua kali, 14 hari sekali harus.
Manajemen PSIS pun akan menggelar secara
Dan bila ditemukan ada yang terjangkit virus COVID-19,
Maka manajemen akan melakukan tindakan karantina dan tracking atau penelusuran terhadap orang terdekatnya.
Sementara itu, tim asal Jawa Timur, Persebaya Surabaya kembali menggelar latihan perdananya.
Di Stadion Gelora Delta Sidoarjo dengan menerapkan protokol kesehatan.
Latihan yang digelar secara tertutup ini diharapkan dapat menjaga kondisi fisik pemain selama pandemi COVID-19.
Sebelumnya tim Bajul.
Juga telah melakukan tes swab kepada para pemain dan tim pelatih.
Alhamdulillah kondisi pemain meskipun dalam tidak 100% tapi mereka tidak terlalu signifikan turunnya.
Kondisinya masih cukup terjaga, berat badan juga masih saya lihat juga masih cukup ideal.
Meski telah menjalani latihan perdana, namun dari 4 pemain asing yang dimiliki Persebaya,
Hanya Makan Konate yang ikut latihan.
Nama-nama seperti Mahmoud Eid, David da Silva, dan Aryn Williams belum mengikuti latihan karena masih berada di negaranya masing-masing.
Tim Liputan CNN Indonesia.